Mengantisipasi ancaman teror bersenjata di bandara,
Tim khusus anti teror TNI Angkatan Laut menggelar simulasi penggagalan pembajakan pesawat.
Personel termasuk pasukan khusus Kopaska dan dua helikopter dilibatkan dalam operasi ini.
Adegan ini adalah simulasi anti teror.
Simulasi bermula saat ratusan penumpang di Bandara Internasional Juanda.
Panik saat ada teriakan dari seorang pria yang mengancam akan menembak seorang perempuan.
Pria itu juga membawa granat yang akan diledakkan bila tuntutannya tidak dikabulkan.
Penyanderaan ini menjadi adegan pertama dalam simulasi yang digelar pasukan khusus anti teror TNI AL.
Setelah negosiasi gagal, pasukan anti teror menembak mati pelaku dan menyelamatkan sandera.
Pelaku lain ditangkap berkat bantuan anjing pelacak.
pelaku sempat menetapkan tas berisi berat
Tas berisi bom di area terminal.
Bom itu langsung dijinakkan pasukan penjinak bom dengan bantuan robot.
Pasukan kemudian bergerak ke landasan pacu lantaran ada kelompok teror yang menguasai pesawat dan menyandra penumpang.
Operasi pembebasan dilakukan melalui jalur darat dan udara.
Pasukan anti teror berhasil masuk pesawat dan melumpuhkan pelaku.
Ratusan penumpang pun berhasil diselamatkan.
Di dalam kita memelihara.
Kemampuan pasukan kita di dalam tim pengamanan ini.
Maka kita selenggarakan latihan-latihan yang dirasakan cukup memadai di dalam pengamanan Bandara Juanda.
Hari ini kita tidak hanya sendiri, tapi kita bersama-sama seluruh stakeholder yang ada di Bandara Juanda.
Untuk bisa menangani hal-hal yang kemungkinan terjadi.
Kita tidak mengharapkan hal-hal ini terjadi di bandara kita.
Kita menginginkan tetap aman.
Tetapi pasukan kita harus dilatih kewaspadaannya, harus dilatih keterampilannya.
Sekitar satu jam bandara ditutup selama simulasi anti teror berlangsung.
Petugas mengarahkan penumpang keluar terminal selama proses simulasi teror berlangsung.
Yang terjebak di dalam terminal diperintahkan untuk menepi dan tiarap.
Proses check-in pun terhenti untuk sementara waktu.
Pada saat terjadi kondisi merah, sengaja semua kita tutup.
Maksud saya untuk para pengguna jasa juga ikut berperan berlatih di dalam penanganan kalau terjadi emergensi di bandara.
Kemudian setelah tadi evakuasi bom di bandara, kita langsung open.
Setelah proses penjinakan bom tuntas, penumpang pun diperbolehkan masuk kembali ke area terminal internasional.
Ratusan penumpang yang tertahan di luar langsung menyerbu masuk area terminal.
Meski bandara tidak ditutup, terjadi penundaan untuk beberapa penerbangan selama simulasi berlangsung.